Polresta Malang Kota menangkap kurir narkoba yang menyamar menjadi pemudik.
Pelaku membawa 42 kg ganja di dalam sebuah koper besar berwarna coklat.
Pelaku ditangkap di pintu keluar tol Warugunung, Surabaya saat menumpang bus Trans Sumatera.
Dalam 2 bulan terakhir, pelaku telah 3 kali membawa ganja kering dari Aceh dengan total berat 114 kg.
Pelaku mengaku sengaja memanfaatkan momen mudik Lebaran untuk melancarkan aksinya dan mengelabui petugas.